Kendati diwarnai aksi walkout dari dua fraksi, DPR akhirnya mengesahkan revisi undang-undang tentang MPR, DPR, dan juga DPD atau MD3 dalam sidang paripurna Senin lalu.
Namun baru saja disahkan, Undang-Undang MD3 telah menuai perdebatan. Sebagian pihak menilai DPR ingin memperkuat kekuasaannya.
Undang-Undang MD3 yang baru disahkan DPR pada sidang paripurna Senin lalu sudah menuai banyak pro kontra.
Terutama soal empat pasal krusial yang direvisi untuk memperkuat lembaga DPR.
Dalam revisi Undang-Undang MD3 pasal 73 diatur soal hak DPR memanggil paksa setiap orang atau lembaga yang tiga kali berturut-turut menolak memenuhi panggilan DPR.
Ada pula pasal 122 huruf K yang mengatur soal kewenangan Mahkamah Kehormatan Dewan atau MKD menempuh langkah hukum bagi pihak lain yang dianggap merendahkan kehormatan anggota dewan.
Pasal ini dinilai menjadi tameng DPR dari pihak-pihak yang mengkritik kinerjanya.
pasal ini dinilai menjadi tameng dpr dari pihak pihak yang mengkritik kinerjanya
4 ayat 7 juga mengatur soal kewenangan panitia angket yang dapat meminta Polri memanggil paksa dan menyandera pihak lain selama 15 hari jika pihak tersebut menolak hadir saat dipanggil pansus angket.
Padahal sebelumnya Kapolri pernah menolak permintaan DPR memanggil paksa Miriam S. Haryani pada Juni 2017 karena tak ada sinkronisasinya dalam KUHAP.
Selain itu, ada pasal 245 yang mengatur bahwa pemanggilan atau permintaan keterangan anggota DPR dalam kasus pidana harus mendapat rekomendasi Mahkamah Kehormatan Dewan dan persetujuan Presiden.
Sebelumnya, pasal ini telah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Fraksi Nasdem dan PPP menilai revisi Undang-Undang MD3 dipaksakan untuk memperkuat kekuasaan DPR.
Kami setuju ini direvisi dengan dasar proporsionalitas hasil pemilihan umum.
Tapi untuk diterapkan nanti hasil pemilihan umum 2019, bukan sekarang.
Dan bagi kami saat ini sulit sekali untuk mempertanggungjawabkan secara moral dan politik apabila dengan sengaja untuk membentuk satu porsi jabatan baru hanya untuk mengakomodasi kepentingan-kepentingan kelompok.
Ini bahaya terbentuknya oligarki kekuasaan di pimpinan DPR RI.
Dan itu tentu tidak berimplikasi baik bagi tata kelola DPR RI.
Sementara itu, Wakil Ketua KPK Laode.
M. Syarif menilai beberapa poin revisi justru bertentangan dengan konstitusi.
Yang itu menurut saya Undang-Undang MD3 itu bertentangan dengan putusan MK sebelumnya.
Kalau sudah yang pernah dibatalkan dianggap bertentangan dengan konstitusi dan dibuat lagi, ya secara otomatis itu kita menganggapnya itu bertentangan dengan konstitusi dong.
Tapi kan ini sudah disepakati, oleh karena itu tugas masyarakat lah untuk kalau mau mereview kembali.
Pertama saya bandingkan.
Itu melanggar dengan prinsip umum hukum, equality before the law.
Itu seluruh dunia itu tidak boleh ada keistimewaan.
Revisi Undang-Undang MD3 membuat DPR sebagai lembaga legislatif menjadi semakin kuat.
Ancaman terhadap keseimbangan wewenang antara lembaga legislatif, eksekutif, dan yudikatif patut mendapat perhatian.